Anies Rashid Baswedan mendatangi loket pelayanan masyarakat Baintelkam Polri, Jakarta Selatan.
Senin siang untuk mengurus salah satu persyaratan pencalonan diri sebagai calon presiden.
Anies tiba sekitar pukul 12 siang dibonceng menggunakan sepeda motor.
Karena lokasi ini tidak jauh dari kediamannya yang terletak di daerah Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Pekan lalu, Polri sudah menerbitkan SKCK Baca Pres dari PDI Perjuangan Ganjar Pranowo dan Bacawa Pres Anies Muhaimin Iskandar.
Pekan lalu masukin data online-nya. Tapi tadi kemudian dimasukin data lagi.
Karena dilakukannya kalau untuk capres-cawapres di Mabes Polri.
Sementara pada Minggu malam, Ganjar Pranowo menghadiri deklarasi relawan Tionghoa Kalbar di Jakarta.
Yang mendeklarasikan dukungan terhadap Ganjar Pranowo sebagai bakal calon presiden pada Pilpres 2024.
Relawan ini memberikan dukungannya kepada Ganjar.
Karena Ganjar dinilai sebagai sosok yang dapat meneruskan program kerja pemerintah sebelumnya.
Dan dapat memberikan peluang kepada etnis keturunan Tionghoa berkarir di pemerintahan.
Adapun pada pertengahan pekan lalu, bakal calon presiden Prabowo Subianto berpidato di depan ribuan guru mengaji.
Sedaerah Istimewa Yogyakarta di Sleman.
Di depan ribuan guru mengaji, Prabowo kembali mengeluhkan isu-isu miring yang menerpa dirinya.
Prabowo juga menekankan kemandirian bangsa jika dirinya terpilih menjadi presiden.
Di antaranya swasembada pangan dan BBM.